Arus balik di jalur Pantura Tuban kembali memakan korban.
Tiga orang pemudik asal Jepara, Jawa Tengah tewas setelah mobil yang dikendarai menabrak sebuah warung makan.
Kecelakaan diduga akibat sopir mengantuk.
Warung makan di jalur Pantura Tuban Semarang, Desa Bogang, Kecamatan Jenu, Tuban.
Hancur setelah diterjang sebuah mobil rombongan pemudik.
Akibatnya tembok warung jebol dan perabot yang ada di dalamnya porak-poranda.
Sementara mobil yang menabrak ringsek tidak berbentuk.
Kecelakaan bermula saat mobil yang ditumpangi tiga pemudik asal Jepara hendak menuju ke arah Tuban.
Sampai di lokasi kejadian, sopir yang diduga mengantuk membuat mobil keluar jalur lalu menabrak warung.
Tiga penumpang mobil tewas di lokasi dan tiga lainnya mengalami luka parah serta dibawa ke rumah sakit.
Maksudnya menurut keterangan sopir ngantuk, Pak. Ini kendaraannya dari arah mana? Dari arah barat. Terus nabrak apa?
Itu penumpangnya berapa, Pak?
Penumpang keterangannya 6.
Meninggal di tempat 3.
Pasca kejadian, korban tewas dievakuasi menuju kamar jenazah.
Sedangkan korban luka-luka dirawat di unit gawat darurat Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban.
Sepinya jalur Pantura saat kejadian membuat polisi kesulitan mencari saksi mata yang mengetahui persis kronologi kecelakaan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.